Beneran, ciri ciri orangnya kayak gitu.
Lo tenang aja, biar gua yang beresin.
Sekarang lu antar gua ke warteg.
Duh, maaf telat.
Malah keselak gue.
Pok, makasih ya.
Kurang 2.000.
Telan dulu nasinya.
Bye.
nampaknya juga gak betul pak
buat siapa banyak dari stranger things
lo kalau wirturka lo ialah far salt
terus kamu fakir siapa ya
perangkat kalau dulu think of the past ya
Pok, mau ke pasar?
Pok, tapi saya mau nyari helm buat Mpok dulu.
Soalnya sekarang lagi banyak razia.
Kang Amin mau beli helm dulu gitu.
Saya mau pinjam sama Kang Pur atau Kang Tisna.
Kalau nggak ketemu mereka?
Insya Allah ketemu, Pok.
Kalau nggak ketemu juga.
Ya berdoa aja.
Pertemukan hamba dengan
Tisna dan Mas Pur.
Biar hamba bisa pergi ke pasar.
Siapa yang mau pinjem helm?
Terus Kang Tisna kenapa nanyanya sama saya?
Udah.
Oh, makan tempat biasa.
Kebetulan saya juga ada perlu.
Bang Akriknya susah dihubungi, Pok.
Tuh, bener kan yang gue bilang.
Gua kagak tahu, itu mah urusan hidup lu.
Saya juga nggak tahu.
Ya kalau lu kagak tahu, tanya sama bapak lu sono.
Masalah beginian mah bapak saya juga nggak tahu, Pok.
Mending lu temuin si Udin.
Kan si Udin yang nemuin malingnya.
Ya udah, mendingan lu temuin si Udin.
Iya bener, Pok.
Nanti aja, Po, kalau udah ketemu Bang Udin.
Ya lu nemuin Udinnya ntar-ntaran aja.
Tapi saya udah tanggung berdiri, Pok.
Pelan-pelan aja, Tis.
Saya ada perlu.
Ada perlu apa lu sama gua?
Lo mau pamer kartu nama?
Bukan atuh, Bang.
Ini kartu nama calo.
Gua kagak butuh calo.
Bukan buat abang.
Saya belum selesai.
Teleponnya susah dihubungi.
Ciri ciri orangnya gimana?
Dia juga sama kayak abang.
Beneran, ciri ciri orangnya kayak gitu.
Lo tenang aja.
Biar gua yang beresin.
Ke warteg. Gua.
Duh, maaf telat.
Baru 30 menitan.
Mau pesan apa?
Aduh, nanti aja deh.
Tadi katanya ada perlu sama aku.
Istri saya minta duit panjer kue.
Saya lupa kemarin ngasih kamu, Jak.
Udah saya siapin di tas.
500 dulu nggak apa-apa ya?
Bang Udin minta diantar ke wartegnya.
Ngapain lu makan di warteg?
Iya Nyak, Udin lupa.
Nasi goreng buat Ani.
Udah lu kasihin ke Ani?
Udah, Nyak mau pulang dulu.
Jangan lupa nasi dihabisin.
Tis, puter balik ke parkiran.
ke hadapan tuh